Jelang laga hidup mati kontra Uni Emirat Arab pada pertandingan terakhir Grup A Piala Asia U19.
Pasukan Garuda Nusantara menggelar latihan persiapan di lapangan A Kompleks Gelora Bung Karno Selasa pagi.
Usai menuai kekalahan tipis 6-5 menghadapi Qatar,
Tim nasional U19 harus berusaha maksimal meraih kemenangan melawan Uni Emirat Arab pada Rabu untuk lolos ke babak delapan besar.
Lini belakang anak-anak asuhan Indra Sjafri ini menjadi sorotan karena telah kebobolan 7 gol dalam dua pertandingan.
Barisan pertahanan dianggap terlalu sering melakukan kesalahan individu.
Pengamat sepak bola Akmal Marhali juga mempertanyakan produktivitas striker utama Rafli Mursalim.
Waktu tersisa untuk memperbaiki utamanya lini belakang. Kesalahan adalah kekalahan, itu yang terjadi di pertandingan melawan Qatar. 45 menit pertama, khususnya 13 menit awal dari menit 11 sampai menit 23 kita kebobolan 3 gol.
Dan ini bukan karena hebatnya pemain Qatar, tapi kesalahan elementer pemain lini belakang.
Kesalahan inilah yang harus diantisipasi karena kualitas permainan Uni Emirat Arab berada di atas Qatar dan ini yang akan menyulitkan.
Yang kedua adalah sektor lini depan.
Rafli Mursalin, Hanis Sagara tidak begitu produktif.
Memang kita punya second line yang cukup bagus.
Witan, Egy Maulana Vikri, kemudian juga Todd Ferre yang tampil mencetak hat-trick di pertandingan melawan Qatar.
Dan second line cukup bagus, tapi mencetak gol di lini depan tidak akan ada artinya kalau kemudian lawan bisa mencetak gol lebih banyak ke gawang kita.
Terlepas dari kesalahan-kesalahan individu di lini belakang.
Coach Indra Sjafri mengatakan mental anak-anaknya telah bangkit dan siap meraih kemenangan.
Indra pun telah menyiapkan beberapa skema taktik dan pergantian pemain dalam latihan.
Ini sebenarnya mereka harus dicontoh oleh bangsa ini, itu perjuangan mereka.
Kita-kita juga tuh, media juga harus contoh dia tuh, semangat dia, bagaimana dia bangkit.
Karena sepak bola juga bisa memberikan inspirasi banyak orang.
Saya aja terinspirasi itu bagi mereka, apalagi teman-teman masyarakat.
Kemarin juga ada yang pesimis, ya kan, dia bangkit.
Diharapkan kesalahan-kesalahan individu yang kerap terjadi dapat diminimalisir.
Dalam laga hidup mati kontra Uni Emirat Arab.
Sehingga tim nasional U19 dapat melaju ke babak perempat final.
Diego Basro, Jakarta.